Subhanallah. Dengerin nih, aneh bukan ngasih ide ngebegal, tapi sabotase.
Bedain ngebegal sama sabotase.
Kalau ngebegal itu untuk kepuasan pribadi, hukumnya haram.
Kalau sabotase itu untuk kemaslahatan umat.
Halal. Kurang ajar emang nih orang nih.
Habis saya kalau ketahuan nih.
Udah, ente nggak usah pakai fatwa abal-abal segala dah.
Ntar dosanya makin dobel.
Satu, dua, tiga.
Bebek goek Rio. Bebek.
Aduh, ke mana atuh teh?
Kang, ini sudah waktunya jam makan malam.
Bebek gorengnya sudah datang.
Ya sudah aja.
Mau tidak mau.
Makan nasi sama sayuran dulu.
Mana budak teh?
Eh, malah diem.
Mana bebeknya nih?
Bebek gorengnya belum datang.
Kemarin kita makan nasi pakai kecap.
Antum PHP-in para santri di sini semuanya. Hah?
Antum membodohi kita semua.
Dengan harapan palsu.
Antum telah menistai semua yang ada di sini.
Antum mesti dihukum.
Kita udah ngebayangin bebek nih. Eh.
Punya mulut jaga ya.
Eh, tuh bebek goreng.
Udah gue bayar Mbak Sulika.
Kalau nggak percaya.
Terus bebeknya mana?
Yang beli bebek goreng si Tommy.
Kenapa muka lo yang kayak bebek goreng nyewot?
Emang bener kagak ada buktinya?
Kagak ada bebeknya.
diam loh semua lo
Kita jangan dibodoh-bodohin dong.
Sudah, sudah tuh.
Nanti ribut lagi.
Kalau soal urusan makan santri mah.
Itu teh amanah dari Ustadz Sepuh.
Bukan urusan Tommy.
Jangan ribut lagi hanya karena makanan.
Kita bukan masalah kulanya.
Bukan soal makanannya.
Ini mah apa aja juga dimakan ya kan?
Ya, kita semua makan ya.
Ini soal harapnya.
Kita semua udah dibohongin.
Lu punya mulut emang ya?
Gak bisa dijaga ya.
Gue bakal buktiin.
Kalau gua tuh gak nepu.
Kalau bener gue gulung.
Tunggu lu, tunggu lu.
Aduh, Mang Kandar ada apa ini kok ribut-ribut lagi?
Jadi begini deh, aya ya wae Ustad. Aduh.
Ya sudahlah.
Lah mbok makan yang seadanya aja.
Dan semua santri santriwati di sini sombong, bukan.
Bukan kagak bersyukur.
Kalau semuanya pada asam urat.
Makanya pakai bismillah.
Tidak akan kena asam urat.
Ini kan rezeki dari Allah.
Makasih, Mang Kandar. Iya.
Dulu dong, buka.
Mantap kan ide aneh?
Kita bisa pesta bebek goreng sepuasnya.
Kalau bisa, tiap hari aja kita begal orang yang lewat bawa makanan.
Aneh bukan ngasih ide ngebegal.
Kalau ngebegal itu untuk kepuasan pribadi.
Itu untuk kemaslahatan umat.
Kurang ajar emang nih orang nih.
Habis saya kalau ketahuan.
Udah, ente nggak usah pakai fatwa abal-abal segala.
Dah, ntar dosanya makin double.
Ente serakah banget.
Badan udah double.
Dosa mau double juga.
dosa mau dobel juga
Yang gede, yang senior dulu.
Baru antum-antum semua yang ngambil, ngerti gak?

Lu biang kerok ya.
Tarik, tarik, tarik. Ini yang dua juga. Eh, sini, keluar. Ana mau.
narik narik narik
Back.
Licin, Bang, hati-hati, Bang.
Harus balikin nama baik kita.
Nama baik gue dan Tommy harus bener.
Ini gimana caranya?
Gimana caranya bukan mikir lu.
Yang kerok lu ya.
Lu bikin kita berdua namanya jelek aja.
Jangan lu telan dagingnya.
Sekarang gue mau ngasih kejutan buat semua orang yang ada di dapur.
Bawa kita ke sana. Ya. Udah. Enak aja lu pakai lepas diam lo. Bukan.
Bukan aneh. Salam lima waktu.
Salam. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Nih, hasil gulungan gua dan Tommy.
Bukan aneh tahu eh.
Lu tadi udah nuduh-nuduh gue ya?
Lo tahu siapa yang sabotase tuh bebek goreng?
Gabuk, anak buah lo.
Dan buat semua orang di sini.
Yang begal orang yang mau ngantar bebek goreng ke sini.
Ente bikin aneh haya aja, gabuk.
Ente biang keladinya.
Udah ketangkep basah.
Jangan pakai ngelak ya.
Mau? Antum dosa dua kali mau?
Kamu ngerti nggak artinya amanah itu apa?
Adalah lawan kata dari khianat.
Ini Ana bantu menjelaskan dan mengingatkan kembali.
Sama antum-antum dan antuma-antuma semuanya yang ada di sini ya, dengerin ya.
Amanah itu adalah suatu kepercayaan yang diberikan oleh seseorang kepada kita.
Nah, jadi kita harus menjaga kepercayaan dari amanah itu sendiri.
Karena ciri-ciri orang munafik adalah salah satunya tidak bisa menjaga amanah.
Ya udah deh, sekarang begini kan udah jelas nih semuanya.
Siapa pelakunya, siapa biang keladinya ya.
Nah, bukti udah ada.
Nih Rijal 3 atu, 2 3 gabuk ya. Terima semuanya. Deh.
Ini kalau masalah hukum menghukum.
Bukan tugas kamu, Faruk.
Karena di tempat ini yang bertanggung jawab Mang Kandar.
Maka biar Mang Kandar yang menentukan.